Puluhan ribu masyarakat desa mengatasnamakan Des Ganjar.
Mendeklarasikan dukungannya kepada Ganjar Pranowo untuk menjadi presiden 2024.
Mereka datang dari 32 provinsi secara mandiri.
Dengan satu suara, yakni memenangkan Ganjar menjadi pimpinan nasional.
Mendeklarasikan Ganjar Pranowo. 30.
Ribu masyarakat desa yang mengatasnamakan Des Ganjar.
Terdiri dari 35 kabupaten di 32 provinsi seluruh Indonesia.
Terdiri dari ribuan relawan Jateng dari 29 kabupaten.
Mendeklarasikan dukungannya kepada Ganjar Pranowo untuk menjadi presiden 2024.
Pada Sabtu 4 Juni 2022 di kawasan Pantai Bandengan, Jepara, Jawa Tengah.
Relawan Des Ganjar, Bapak Haji Ganjar Pranowo sebagai presiden.
Deklarasi ini diikuti oleh berbagai elemen masyarakat.
Di antaranya masyarakat desa, tokoh desa, ulama, petani, pedagang, nelayan, hingga pelaku UMKM.
Menurut Deklarator Nasional Des Ganjar, Ulil Albab,
Ganjar adalah sosok yang pantas untuk menjadi presiden.
Dikarenakan Ganjar adalah pemimpin yang berpengalaman, amanah, bertanggung jawab,
Dan harapan baru masyarakat desa di Indonesia.
Biar semuanya yang ada di sini. Relawan Des Ganjar mendeklarasikan diri.
Untuk berperan aktif dalam menjadi wadah pembangunan desa untuk kemandirian bangsa.
Mendukung Ganjar Pranowo sebagai Presiden Republik Indonesia.
Sementara itu, Ketua Des Ganjar Jawa Tengah Hartoyo menambahkan,
Ganjar juga dinilai sangat peduli kepada masyarakat.
Terutama program-program yang telah dijalankan selama menjabat.
Dua periode Gubernur Jawa Tengah.
Rasa terima kasih dari Pak Ganjar selama ini sudah memberikan kita segala sesuatu.
Terkait infrastruktur dan yang lain saat menjadi gubernur.
Selama menjabat dia tetap merakyat.
Dia gimana ya, selalu memikirkan rakyatnya untuk kegiatan hal positif.
Sekecil apa pun beliau pikirkan.
Deklarasi nasional ini dimeriahkan berbagai acara.
Di antaranya Parade Paguyuban.
Perahu nelayan Bandengan Jepara.
Defile bendera merah putih.
Dan juga kesenian daerah seperti tari gambyong dan tari kreasi Nusantara.
Dan di akhir acara ditutup dengan gerakan TikTok massal yang sedang viral di media sosial.
Sebelumnya, deklarasi Des Ganjar tidak hanya dilakukan di Jawa Tengah.
Namun juga telah dilakukan di 14 provinsi di seluruh Indonesia.
Untuk mengenalkan sosok Ganjar Pranowo.
Menuju Presiden 2000.